Sejumlah pelajar di Kota Balige tampak asik bermain pada Jumat.
Mereka tidak masuk sekolah seperti biasanya.
Para pelajar mengatakan mereka diliburkan.
Gimana? Belajar di rumah atau daring atau seperti apa?
Belajar di rumah.
Gimana, Bang? Jadi Abang aktivitasnya apa nih? Nggak
Belajar?
Belajar-belajar di rumah, baca-baca buku kayak itu. Jadi kakak nggak sekolah?
Ada pengumuman dari sekolah seperti apa?
Kak? Belajar di rumah.
Pemerintah Kabupaten Toba menghentikan kegiatan belajar di sekolah untuk sementara.
Selama berlangsungnya perhelatan F1 Powerboat Lake Toba 2019.
Kegiatan belajar di sekolah ditiadakan pada Jumat dan Sabtu ini.
Sekolah diharuskan menggelar pembelajaran secara daring atau online.
Seperti yang dilakukan pada saat pandemi.
Bahwa selama event ini dilaksanakan.
Akan dilaksanakan belajar daring, belajar di rumah.
Bukan libur namanya, tapi belajar dari rumah.
Mereka akan dipandu oleh guru-guru mereka masing-masing.
Dengan memberikan link semasa pandemi dulu.
Seperti itu modelnya, Pak.
Sesuai dengan himbauan kita melalui guru-guru kepala sekolah.
Mereka itu setelah daring, mereka silakan aja mengikuti.
Event-event, mengunjungi UMKM.
Dan kegiatan-kegiatan yang ada di selama kegiatan ini dilaksanakan.
Sementara sebagian siswa belajar di rumah.
Sebagian lainnya ambil bagian sebagai penari.
Dan peserta acara pembukaan F1 Powerboat Lake Toba 2022.
Sejak Senin, para pelajar telah berlatih di lokasi acara.
Pelabuhan Mulia Raja Napitupulu.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.